Berikutnya yang menjadi trending topic hari ini adalah SBMPTN.
Langsung ramai diunggah foto-fotonya dan juga doa dan juga keriuhan begitu di lini masa oleh anak-anak yang lulus hari ini.
Panitia Pusat Seleksi Bersama Masuk Perguruan Tinggi Negeri atau SBMPTN 2018 telah menetapkan sebanyak 165.831 peserta dinyatakan lulus SBMPTN 2018.
Jumlah tersebut merupakan hasil seleksi dari 860 ribu peserta yang mengikuti ujian tersebut.
Untuk melihat pengumuman peserta, dapat mengakses laman pengumuman SBMPTN atau pada laman 12 perguruan tinggi negeri seperti laman Universitas Indonesia,
Universitas Gajah Mada atau Universitas Pajajaran.
Dan kemudian ini.

Peningkatan pendaftarnya ini luar biasa.
Ya, memang perguruan tinggi negeri ini masih menjadi primadona ya untuk para siswa sekolah menengah.
Hal ini terlihat dari antusiasme ribuan pelajar setanah air untuk mengikuti ujian masuk perguruan tinggi negeri melalui jalur-jalur yang telah disediakan oleh pemerintah.
Salah satunya lewat seleksi bersama.
Masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Saya ajak Anda untuk lihat sejumlah fakta terkait dengan SBMPTN tahun ini.
Ini dia kita lihat yang pertama.
Ini tahun 2018 ya.
Ada sekitar 860 ribu peserta.
Tambah satu ini.
Jadi 860.001 peserta.
Dan sebenarnya kalau ngomongin SBMPTN mungkin apa ya?
Anak-anak zaman sekarang gitu.
Taunya.
Ada SBMPTN.
Kalau SNMPTN itu masuknya lewat nilai akademis.
Kalau di SBMPTN ini lewat seleksi.
Jadi harus ikut seleksi yang waktu itu dijadwalkan pada 8 Mei 2018.
Untuk mengikuti SBMPTN.
Ada juga namanya PMDK.
PMDK ini sesuai bakat ya.
Minat yang memang dimiliki oleh setiap siswa.
Tahun ini ada dua jenis ujian.
Yang satu ujian tulis berbasis cetak ataupun konvensional.
Yang satu lagi ujian tulis berbasis komputer.
Kemudian ada tiga kategori disiplin ilmu yang diteskan atau yang diujikan.
Begitu ada sains dan teknologi.
Yang diikuti oleh lebih dari 341 ribu peserta.
Sosial hukum bahkan ada 359 ribu peserta.
campuran ini satu ratus lima puluh sembilan
Selanjutnya kita lihat lagi nih.
Ini ada SBMPTN 2018.
kalau tadi saya harus coret ada delapan ratus enam puluh satu
Jadi ada satu yang daftar tambahan begitu.
Kemudian ini ada 165.831 kursi yang disediakan untuk tahun ini.
tapi kalau kita lihat dari ini dua ribu delapan belas kalau dua ribu tujuh belas ya

Justru memang angkanya lebih sedikit.
begitu ada sekitar tujuh ratus sembilan puluh tujuh
790.

Dan ada sekitar yang lulus
Hanya 148 ribu saja yang bisa masuk.
Berarti ini ada kursi tambahan ya di sini.
Dari 148.000 menjadi 165.000 di sana.
Nah, ini dari 165 ribu lebih kursi yang disediakan oleh pemerintah pusat atau panitia pusat.
Pendaftar akan diterima masuk di 85 PTN di seluruh Indonesia.
Jadi yang hari ini udah ngepost.
Saya cukup seru melihatnya, alhamdulillah FKUI, alhamdulillah komunikasi Pajajaran.
Jadi ini ya, ingat dengan masa-masa waktu kita diterima di perguruan tinggi negeri.
Selanjutnya kita bergeser.
Ini yang tadi saya sebutkan.
Memang ini jadi pride begitu.
Jadi sebuah kebanggaan bagi siswa-siswa menengah atau siswa sekolah menengah atas yang kemudian ikut SBMPTN.
Tidak ikut SNMPTN mungkin atau tidak lolos SNMPTN.
Mereka ikut SBMPTN dan ternyata bisa lolos di sini di Universitas Indonesia.
Ada sekitar 52.591 peminat.
Kemudian Universitas Gajah Mada ada 49.000 lebih peminat.
Pajajaran ada 44 ribu peminat.
Kemudian Brawijaya ada 36 ribu lebih peminat.
Kalau ini di apa namanya?
Hasanuddin sendiri ada 35 ribu peminat di luar Jawa.
Itu tadi saya harus ucapkan selamat dulu untuk anak anak yang sudah posting.
Yang sudah lihat hasilnya.
Tadi jam 3 Kemenristek Dikti sudah mengumumkan hasil ujian SBMPTN.
Selamat untuk Anda yang tidak lolos.
Jangan berkecil hati.
Masih ada banyak cara untuk masuk ke perguruan tinggi yang diidamkan.
Ya.
ya memang sbm ptn ini menceritakan tentang kegiatan

Mulai dari selebrasi hingga cuitan kekecewaan ramai beredar di sana.
Saya ajak Anda untuk lihat cuitannya.
Ini dari yang pertama dari @novita Fatira mencuitkan.
Sekarang mah enak katanya pengumuman SBMPTN bentuknya PDF.
Dulu harus cek satu persatu, nungguin nyampe kebuka.
Dan walaupun hasilnya nihil.
Jadi saya tadi lihat juga ada di lini masa.
Jadi PDF.
PDF itu di screenshot, disebarin lagi di Instagram atau di Twitternya ya.
Nah, dari @pistacreon mencuitkan.
Jadi ikutan senang melihat kanak-kanak ya, atau kakak-kakak yang lolos SBMPTN tahun ini.
Semoga aku bisa merasakan senangnya masuk perguruan tinggi.
Doakan juga aku lolos tahun depan. Amin.
Berikutnya dari @thebluesky.
Yang lolos SBMPTN selamat ya.
Ini baru awal perjuangan kalian.
Nanti akan ada titik jenuh yang akan dilewati.
Jadi tetap berjuang untuk mengejar mimpinya.

Yang belum lolos tenang aja.
Ini masih ada banyak jalan.
Belajar terus tahun depan.
Dan masih banyak univ lain untuk mencapai mimpinya.
Dan yang terakhir dari @rezafalufi mencuitkan.
Gue amat mengerti dengan perasaan kalian yang senang melihat teman dekat keterima di PTN.
Tetapi di satu sisi juga merasa mereka satu langkah lebih di depan.
Karena gue menjadi pihak yang tidak lolos katanya.